Rafael Benitez memperkenalkan Philippe Coutinho di hadapan media Italia pada musim panas 2019.
Ia mengatakan pemain asal Brazil ini adalah masa depan Internazionale.
Namun 3 tahun kemudian, Rafa juga yang melepasnya ke Liverpool dengan nilai transfer hanya 8,5 juta pound sterling.
Secara bisnis, Liverpool sangat sukses karena menjualnya sekitar 17 kali lipat lebih besar.
Nilai transfer Philippe Coutinho tertinggi yang pernah diterima klub Inggris sekaligus terbesar yang pernah dibayarkan klub Spanyol.
Coutinho menjadi pemain termahal ketiga di dunia setelah rekor dunia milik Neymar di angka 197 juta pound sterling saat pindah ke PSG.
Kemudian ada Kylian Mbappe yang membuat Le Parisien harus membayar 160 juta pounds ke Monaco.
Khusus untuk pemain yang keluar dari Inggris, nilai transfer Coutinho tertinggi mengalahkan Gareth Bale saat meninggalkan Tottenham Hotspur menuju Real Madrid senilai 85 juta pound sterling pada 2000.
Sebelum Bale, Madrid juga memecahkan rekor transfer dunia saat merekrut Cristiano Ronaldo dari Manchester United dengan selisih 5 juta pounds lebih rendah dari harga Gareth Bale.
Coutinho akan menyusul Luis Suarez yang 4 tahun lalu juga diberi Barcelona.
Hingga Sabtu malam waktu setempat, Philippe Coutinho menyelesaikan proses kepindahannya ke Barcelona.
Playmaker asal Brazil tersebut tidak ikut dalam rombongan ke Dubai, tempat para pemain Liverpool menghabiskan waktu jeda paruh musim.
Melalui website resminya, Barcelona sudah mengumumkan perekrutan Coutinho.
Disebutkan bahwa Blaugrana akan segera merilis.
Detail transfer sekaligus juga memperkenalkan Coutinho secara resmi sebagai pemain baru Barcelona.
Sementara Liverpool, Echo melaporkan Coutinho sudah terbang ke Spanyol pada Sabtu 6 Januari kemarin untuk merealisasikan mega transfernya.
Disebutkan juga bahwa Coutinho akan diperkenalkan secara resmi sebagai pemain baru Barcelona pada Minggu sore waktu setempat.